Indah, udah indah berbohong.
Kalau berbohong itu dosa.
Masuk neraka nanti.
Iya deh, Wulan percaya.
Sekarang dapurnya rapi.
Tinggal ditempel.
Sekarang telepon Abi.
Bukannya banyak rejeki, Kang.
Bukan gitu, Im.
Tiap orang itu punya rezekinya masing-masing.
Oh gitu, Kang.
Aku duluan ya.
Bang Toib udah jalan.
Kenapa nih si aku?
Lu sentimen sama gua?
Aku gak sentimen.
Soalnya lagi ngejar setoran.
Udah nih, Bang.
Gua dateng dia pergi.
Tidak ada yang tahu.
Contohnya tetangga Ambo.
Dia itu sudah tua.
Punya anak 8.
Itu di Universitas Andalas.
Itu di Universitas Sumatera Utara.
Yang dua lagi.
Itu di Universitas Pajajaran.
Kuliah semua tuh.
Jualan gorengan juga?
Berarti cerdas kamu.
Akang yang salah ngitung.
Harusnya anaknya tujuh.
Akang yang kurang cerdas.
Udah nggak bisa nyala.
Pokoknya udah gak bisa dipakai, Bi.
Ya udah besok aja Mi kita benerin.
Umi butuhnya sekarang.
Umi udah telepon tukang servis kok.
Umi butuhnya sekarang.
Umi udah telepon tukang servis kok.
Jangan dulu, belum ada duitnya.
Umi telpon, orangnya lagi menuju ke sini kok.
Yaudah, yaudah, Mi.
Pulang sekarang ya. Ya.
Abi periksa ya, ya.
Ya, Pi, ya, Assalamualaikum.
Kalau begitu Ambo ikut.
Sekalian Ambo juga mau makan siang.
Gue ikut juga dah.
Kenapa harus gua mulu sih yang duduk di belakang?
Kamu lambat nyebrangnya.
Lirak kiri kanan lihat perempuan.
Kalau kamu nanti nyebrang.
Jembatan Siratal Mustaqim.
Masuk neraka jahanam nanti.
Tadi apaan yang rusak?
Kenapa lu harus panik?
Ketimbang mesin cuci doang.
Cuma masalah mesin cuci.
Tidak cuma memikirkan masalah duniawi.
Diam ente Malin Kundang.
Kagak biasanya lu.
Manggil dia Malin Kundang.
Udah kayak gua lu.
Selera humor kalian rendah.
Celah teman dianggap lucu.
Aneh lagi panik, tau gak?
Si Nuni udah manggil tukang servis.
Daripada Nunik panggil tukang hipnotis.
Indak Malin Kundang.
Kenapa lu harus panik?
Si Nunik manggil tukang mesin cuci.
Ente nggak tahu situasinya, Ki.
Dak tahu kamu, idak tahu apa-apa.
Yang tahu itu Ambo.
Di bawah mesin cuci itu ada duit.
Diki yang sok, Ambo yang tahu.
Daripada ente naruh duit di kaleng.
Kaleng dibuang sama bini ente.
Hilang tuh duit.
Kaleng ambo aman.
Otak lu berdua pada geser.
Lu main selap selip duit sama bini lu ya.
Kami masih mending selap selip duit.
Kamu selap-selip istri.
Masuk neraka jahanam ente.
Sendirian kamu nanti.
Kita indah ikutan ya, Mi.
Kau bawa barang curian rupanya.
Abang kalau ngomong sembarangan aja.
Kau beli barang itu.
Pasar Gelap kan?
Bang, saya beli di pasar.
Ngapain kau pasang itu speaker?
Biar penumpang saya banyak.
Bahagia banget Auda.
Ah, udah inget obrolan tadi di angkot.
Obrolan biasa saja.
Indah, udah indah berbohong.
Kalau berbohong itu dosa.
Masuk neraka nanti.
Iya deh, Wulan percaya.
Sekarang dapurnya rapi.
Semua yang gak kepake.
Semua yang jelek-jelek.
Udah Wulan buangin.
Kaleng-kalengnya juga dibuang.
Iya, Aa, semuanya.
Kenapa dibuang kalengnya?
Ngapain kaleng begituan disimpenin?
Udah perlu kalengnya.
Untuk nanti hari raya.
Untuk naruh rengginang.
Rengginang itu produk budaya.
Produk kuliner budaya.
Di mana? Di mana? Dibuang ke mana sama Dinda?
Udah dibawa sama tukang sampah.
Ih, ah udah, itu kan cuman kaleng biasa.
Dinda, ini bukan soal kaleng.
Ini soal budaya.
Udah harus cari sampai ketemu.
Kita tidak bisa hidup tanpa budaya.
Harus dilestarikan.
Dinda diam saja di rumah.
Indah usah ikut.
Dinda indak mengerti budaya.